Suasana haru menyelimuti pemakaman Emmeril Kahn Mumtadz atau Eril, putra sulung Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Keluarga dan para tamu undangan tak kuasa membendung tangis ketika jenazah Eril diturunkan ke liang lahat.
Di Cimaung, Kabupaten Bandung, Jawa Barat, Senin siang.
Sambil menyaksikan proses pemakaman Eril, mereka terlihat menitikan air mata.
Proses pemakaman turut diiringi solawat yang dilantunkan oleh Muzamil Hasbalah.
Sebelum diturunkan ke liang lahat, azan dilantunkan di depan peti jenazah Eril.
Usai memakamkan jenazah putra sulungnya, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mengucapkan terima kasih.
Kepada seluruh pihak yang telah membantu kelancaran dari proses pencarian.
Jutaan doa itu datang dari amal ibadah, kebaikan-kebaikan yang kita tabur selama kita di dunia, kira-kira begitu.
Eril pasti sangat bahagia dan pasti sudah tenang.
Dan kami sebagai orang tua sudah sangat ikhlas, sudah sangat tenang.
Mengucapkan syukur alhamdulillah dimakamkan di tempat yang baik.
Melalui proses yang baik, didoakan dengan cara-cara yang baik.
Sebelumnya, jenazah Eril sempat disemayamkan di Gedung Pakuan, Bandung, Minggu malam.
Sejumlah pelayat berbondong-bondong memadati rumah dinas Gubernur Jawa Barat ini.
Namun, ada satu momen yang mencuri perhatian warganet.
Teman dekat Eril, Nabila Isma, tertangkap kamera tengah bersimpuh di depan peti jenazah Eril.
momen yang terakhir
Mengharukan ini mendapatkan simpati dari sejumlah warganet.
Kepergian Eril tidak hanya meninggalkan duka mendalam bagi keluarga dan kerabat yang ditinggalkan.
Tapi juga bagi masyarakat luas.
Hal ini terlihat dari banyaknya warga yang hadir dan mendoakan almarhum.
Doa untukmu mengalir begitu deras. Kebaikanmu terwujud.
Segala.
Mahal.
Tak hanya secarik kertas di dinding.
Tetapi juga hati orang-orang di seluruh dunia.